Tiga warga sipil tewas dibunuh dan dua truk dibakar oleh kelompok bersenjata pada Rabu di Komplek Yosoma,
Daerah Batas Batu menuju Kenyam, Kabupaten Nduga, Provinsi Papua Pegunungan.
Selain itu, petugas keamanan juga mendapat laporan bendera bintang kejora sempat berkibar di daerah Tujuh Yale-Yale, Kabupaten Merauke.
Seluruh korban tewas telah dievakuasi pada Kamis dini hari ke Puskesmas Kenyam.
Ada orang Papua juga yang kena. Ya, dua. Meninggal, orang Biak.
Pendatang satu.
Di tanah kita yang tanah diberkati masih ada menggunakan cara-cara yang kurang manusiawi.
Ya, memang ada beberapa daerah Kenyam itu, tetapi itu semua tidak mengganggu.
Semua itu kan bisa kita tangani semua.
Puluhan warga yang mengatasnamakan Aliansi Masyarakat Pulau Hiri mengibarkan bendera merah putih setengah tiang.
Di proyek Dermaga Hiri Sulama.
Daha, Maluku Utara. Aksi itu dilakukan sebagai
di kota kedengar di kota kedengar di kota kedengar
Proyek Dermaga Hiri.
Padahal warga sangat membutuhkan dermaga itu untuk memudahkan mereka beraktivitas sekaligus demi alasan keamanan.
Cuma keadaan begini, lihat kalau kirim begini.
Tong setengah mati lagi, masyarakat juga setengah mati.
Penumpang juga setengah mati ini turun.
Jadi juragan pun rasa mesti pegang dong ke bawah baru terus turun di perahu ini.
Warga berharap agar pemerintah kota.
Ternate segera melanjutkan pembangunan dermaga Hiri. Tim Liputan CNN Indonesia.